Ketua Umum Partai Golkar yang juga Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto.
Sabtu siang kemarin menerima kunjungan pimpinan Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
AHY didampingi istrinya Anissa Pohan tiba di rumah dinas Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Di Kompleks Widya Chandra, Jakarta Selatan.
Pertemuan berlangsung sekitar 45 menit.
AHY dan Airlangga menyatakan bahwa kunjungan ini hanya bersifat silaturahmi.
Apalagi saat ini masih suasana Idul Fitri.
Erlangga juga menambahkan tidak menutup kemungkinan untuk bekerja sama dengan AHY.
Selaku Ketua Umum Demokrat mengingat pada periode sebelumnya.
Golkar juga pernah mendukung SBY dalam kontestasi Pilpres.
Memang berniat untuk melakukan silaturahim secara langsung ke kediaman Bapak Airlangga.
Yang tentunya ingin secara langsung menyampaikan minal aidin wal faizin.
Beberapa saat yang lalu beliau ada di luar kota dan alhamdulillah hari ini bisa bertemu secara langsung, diterima di kediaman beliau.
Seperti yang beliau sampaikan tadi, kami ingin terus membangun silaturahim.
Tentu bukan hanya di situasi Lebaran, tetapi setiap saat komunikasi kami berjalan dengan sangat baik.
Dan saya terus mendoakan semoga Pak Airlangga sehat walafiat dan sukses.
Kesempatan ini kita bersilaturahmi dan bertemu fisik untuk saling.
Maaf lahir dan batin dalam suasana Lebaran.
Dan juga tentu kepada teman-teman media cetak, media elektronik yang hadir di sini, kami juga mohon maaf lahir dan batin.
Dan tentunya yang dibicarakan adalah kekeluargaan dan juga terkait dengan silaturahmi seperti biasa.
Kita bahas keluarga, kita bahas juga capaian daripada klub bola voli Lavani.
Yang menjadi juara liga.